Jadi gini, tadi tuh gue lagi iseng buka Instagram.
Ternyata bener dong.
Dia dijodohin sama Boy.
Nih, ini kayaknya momen.
Mereka semalam deh.
Aduh, gue gak ngerti lagi deh, gue bingung.
Ya udah, kalau emang mereka beneran dijodohin.
Kenapa? Kenapa lo yang heboh sih?
Aduh, kayaknya kekecilan deh.
Dipasang di jari kelingking aja.
Masih bisa kan?
Benar sekali, Boy.
Yang penting cincin pemberian mama.
Sudah diterima oleh calon menantu pilihan.
Sekarang sudah resmi perjodohan mereka.
Sekarang kita lanjutkan makan malam.
Karena Bi Salma sudah menyiapkan makan malam di meja makan.
Karena jujur gue udah gak bisa lagi cinta sama Sila.
Tapi gue terpaksa nerima perjodohan ini.
Karena itu adalah permintaan terakhir dari almarhumah mama.
Aduh, ugal-ugalan bener ya Allah.
Awas aja lo, gue sumpahin lo. 7
Udah bikin orang tua jadi susah.
Ini gak apa-apa.
Enggak, Cuk. Nenek enggak apa-apa.
Tapi tadi ada yang kena gak?
Enggak kena.
Beneran gak apa-apa.
Terima kasih nenek udah ditolongin ya.
Baik banget, cu.
Mereka benar-benar harus gue kasih pelajaran.

masih mau raptur
Ada masalah penting yang harus kita omongin.
Ada beberapa yang masih di jalan, Bos.
Kita tunggu mereka.
Aduh, aduh, aduh.
Perut gue kenapa ya kok sakit gini?
Padahal tadi kan gue udah sarapan.
Aduh, kayaknya maag gue kambuh lagi deh.
Apaan sih? Kenapa sih lo pagi-pagi kok heboh banget?
Baru dapat bocoran ujian.
Lihat dulu makannya.
Ya ampun, ini kenapa lagi tiba-tiba hati gue dibawa-bawa?
Ya udah lihat aja.
Raya, gue disuruh ngeliat apaan sih ini?
Jadi gini, tadi tuh gue lagi iseng buka Instagram.
Ternyata bener dong.
Nih, bentar, gue cari fotonya.
Nih, ini kayaknya momen mereka semalam deh.
Aduh, gue gak ngerti lagi deh, gue bingung.
kalau udah kayak gini gue mesti ngomong apaan
Kalau emang mereka beneran dijodohin kenapa?
Kenapa lo yang heboh sih?
Lu beneran nih gak apa-apa?
Lo gak cemburu, gak panas hati lo?
Soalnya jujur ya, gue tuh ngeliat sesuatu gitu loh antara lo sama Boy.
Tapi ya semoga aja ini foto gak memudarkan semangat lo ya.
Lagian juga belum janur kuning, Pak.
Masih aman, masih ada kesempatan.
Udah deh, udah deh.
Daripada lo ngelantur mulu nih ya, masih mending lo baca buku.
Biar lo gak dapet nilai E, terus gak harus ngulang.
Jangan sok jagoan lu.
tak mungkin engak
yang letih apa
Lu apa?
Gimana rasanya jatuh dari motor?
Rasa sakitnya nggak sebanding sama nenek-nenek yang kalian kerjain tadi.
Usianya jauh lebih tua.
Gue ingetin sama lo berdua.
Gak usah ugal-ugalan di jalan.
Kalau ngerasa jago, balapannya di sirkuit bukan di sini.
Mondi lagi nungguin kita.
Lu udah tau ini belum?
Di-upload sama Sila.
Udah resmi kali ya?
Kayaknya dua-duanya emang udah mulai.
Pagi-pagi udah cembetut aja.
Kenapa sih lu suntuk gitu?
Soal perjodohan lagi.
Kan lo udah setuju.
Kata siapa gue setuju?
Nah ini si Laplop.
Wah, mukanya kenceng.
Emang kalau udah urusan hati paling susah dah.
Nggak semudah bikin adonan misro.
Ke kelas yuk.
Finally, lo sama Boy udah baikan dengan cara yang ajaib banget.
Berarti kali ini dijamin gak bakalan putus dong ya?
Berarti kita bakalan jadi bridesmaid beneran nih, Tak.
By the way, kok cincin lo taruh di kelingking sih?
Iya maklum sih.
Mana mungkin sama ukurannya.
Aduh, duh, duh, duh.
Udah, yang penting sekarang lo tuh udah tenang dan udah senang.
Apalagi ya, Reva juga udah gak mungkin tuh gangguin si Boy.
Secara status lu udah lebih jelas.